Nama Pajajaran memang.
bagaimana kau serang perempuan ini
Apa tetap ingin melabrak sarang Argadana?
Tunggu sebentar, Raden.
Wahai cincin sakti.
Argadana berada.
Itulah Paman Argadana.
Tapi di mana tempat itu?
Apa paman tahu tempat itu di mana?
Aku pernah melihat tempat itu, Raden.
Naik ke punggungku.
Ia senang membunuh warga yang tidak berdosa.
Saya yang dipimpin oleh raja yang kejam dan jahat.
Seperti Prabu Siliwangi itu.
Ponakanku Surawisesa akan bisa segera naik tahta.
Semoga yang kalian cemaskan tidak akan menjadi kenyataan.
Bala bencana tidak akan datang melanda negeri kita tercinta ini, Kisanak.
aku sama seperti kalian
Aku sama seperti kalian.
Rakyat jelata Pajajaran biasa.
Yang terkena kejahatan.
Oleh Prabu Siliwangi.
Oleh Prabu Siliwangi.
Prabu Siliwangi sungguh kejam.
Semoga Gusti Yang Maha Suci.
Dan membalas kejahatan.
Surawisesa. Usir Raden Surawisesa. Usir Raden Surawisesa. Berani-beraninya.
Kalian ingin mengusir putraku Surawisesa.
Gusti Ratu Kentering Manik.
Aku adalah Ratu Kentring Manik.
Permaisuri dari Pajajaran.
Salam hormat kami, Ratu.
Kiku, sebenarnya apa yang sedang terjadi?
Kenapa kalian sangat ketakutan saat melihat kami?
Dan kenapa kalian sangat membenci Rai Surawisesa?
Ampun, ampun Nyimas, ampuni kami.
Saya baru saja mendapat laporan dari pemilik warung.
Bahwa Raden Surawisesa telah merampok warungnya.
Tidak mungkin. Putraku Surawisesa tidak akan mungkin melakukan perbuatan serendah itu.
Ampun Gusti Ratu, biarkan Kiku melanjutkan ceritanya.
Maaf Ratu, saya baru saja mendapat laporan dari pemilik warung.
Bahwa Raden Surawisesa telah merampok warungnya.
Aku tidak percaya dengan ini semua.
Rai Surawisesa tidak mungkin menjarah.
Ada baiknya kita mencari tahu.
Kita udah dekat, Raden.
Baik, Paman.
Lihat itu, Paman.
Banyak sekali prajurit-prajurit yang berlatih.
Itu dia orangnya.
Itu bukan Rai Surawisesa.
Tapi dia adalah Mahesa.
Aneh, bagaimana bisa Mahesa menggunakan pakaian Raden Surawisesa?
Oh, Dewata yang Agung.
Jangan-jangan sudah terjadi sesuatu pada putraku Surawisesa.
Ibunda tenanglah.
Jangan berpikir yang tidak-tidak dulu.
Apa yang sudah terjadi pada adikmu?
Biarkan ini semua yang menjelaskan Mahesa.
Aku akan memaksanya untuk bicara.
Ternyata kamu biang keladi.
Menghancurkan nama baik keluarga Pajajaran, Mahesa.
Dari dulu.
Nama Pajajaran memang sudah rusak.

Hei, Rara Santang.
Sebentar lagi kau akan hancur.
Tangan buto ijo.
Kamu masih mengingat?
Aku.
Aku tidak mungkin menang melawannya.
Aku harus cari cara untuk bisa kabur dari sini.
Kau
Tuanku, tunggu aku.
Wah, malah kabur.
Ibunda.
Lebih baik sekarang.
kau tak akan menang
aku akan menang
Pajajaran.
Nanti.